Memang benar anakku.
Baik-baik aja. Kok nggak dibawa sekarang?
Anak kami sudah meninggal, Pak.
Bu Nadia, aku harus coba tanya sama Bu Nadia.
Soal golongan darah anak dulu yang diadopsi dari panti asuhan itu, apa benar?
Lebih baik aku coba telepon Bu Nadia.
Kamu terlibat masalah apa lagi?
Itu Pak, aku itu beberapa hari yang lalu.
Terus preman itu marah.
Dan dia merasaku.
Dia minta uang sama aku.
Dan ini udah yang kedua kalinya, Pa.
Terus udah kamu lapor polisi belum?
Aku takut, Pa.
Kalau ada kejahatan, harus kamu laporin ke polisi.
Kalau kamu nggak mau lapor, Papa yang lapor.
Gak usah, Pa.
Pak, beneran deh, Pak.
Papa gak usah ikut campur ya.
Gak bisa Papa biarin kalau kamu menderita seperti ini.
Pak, makasih banyak ya, Pak.
Papa udah peduli sama aku.
Nanti aku aja yang lapor sendiri ya, Pak.
nah bener ya
lapor sama polisi ya
Kalau kamu butuh bantuan papa, papa pasti bantu kamu.
Makasih ya, Pak.
Salam buat Nino ya.
Jaga kesehatan kamu.
Ma, lain kali kalau ada masalah sama Elsa, kamu bilang sama aku.
Jangan diem aja, ya.
Dia diperas sama preman seperti ini gara-gara nyerempet motornya.
Cerita sama aku.
Ke dalam dulu ya, ada yang ketinggalan.
Ya Tuhan, Elsa.
Kebohongan kamu itu seperti bola salju yang bergulir.
Semakin besar dan besar.
Sampai akhirnya kamu gak kuat lagi mendorong bola salju itu.
Dan bola salju itu akan bergulir menimpa.
Kamu, sayang. Duh, hampir aja ketahuan papa. Apa gue jual aja ya tas kesayangan gue ini? Biar gue bisa bayar Mateo. Karena kalau dia masih di Jogja, bisa-bisa dia ditangkap.

Aku nanya Bu Panti ya? Siapa tahu Bu Panti punya nomor.
Sibuk terus sih nomornya. Apa langsung ke panti asuhan aja?
Yang rajin sekolahnya.
Papa cium mama juga dong.
Biar nggak berantem terus.
Kok yang dicium rambut sih, Pak?
Cium pipi dong, Pa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.